gara drama gak tuh
enggak lah enggak drama
ya fair lah maksudnya kita bertanding seperti biasa juga
siapa yang enggak mau juara olingan
belum tentu mbak tahun depan bisa final lagi
ini kita olingan keberapa ya
gak tau deh udah ke enam apa ke tujuh baru masuk final
sudah begitu sering ngikutin all england kenapa baru sekarang
jadi lumayan lah nomor satu
maksudnya yang mau merit butuh modal juga
all england tahu tanggal berapa game gamenya kapan mass tahu dari tanggal berapa tanggal berapa
coba dipertimbangkan sekali lagi
kalau tanggal pertunangan saja dia tidak bisa ingat
iya momen waktu tunangan maksudnya
berdua tanding mengulang sejarah
dan oni harus melawan jojo
waktu lawan negara negara lain sih emang lebih
kita jarang ketemu jadi pasti kan musuh juga
ada perubahan apa nih yang kita nggak tahu
terus juga ya sama temen sendiri juga yang dalam arti
maksudnya siapapun pemenangnya pasti buat indonesia juga
level stressnya lebih kecil lebih sedikit
jadi pas kemarin udah semifinalnya kan ginting main duluan
pas sudah ginting menang
udah kita ya indonesia gitu yang menang
tadi kan enggak lah aku juga mau menang
kan biasanya kalau ketemu berdua
ketemu berdua yang paling sering menang siapa
oni gak punya excuse ya baru ngalahin excelsior capek
justru abis ngalahin excelsior maunya langsung juara kan
yang peringkatnya di bawah gue gitu
mau sebelumnya menang berapa puluh kali gitu
kita bisa prepare diri kita dengan baik
bisa masuk ke lapangan siap semuanya
di lapangan juga tadi bisa jaga mental pikirannya
terus pola permainan segala macam
ya bisa menang gitu siapapun lawannya gitu sih
suasana hati dan mental itu sebenernya juga sangat penting ya
kalau kita belajar dari olimpiade empat tahun lalu
ya kalo gak salah memasuki covid
terus disuruh pulang karena dianggap satu pesawat dengan
yang terkena covid gitu
itu pengalaman dua ribu waktu itu jadi semacam
itu pas banget aku sempet bertanding dulu
pas banget itu aku beres tanding
terus tiba tiba referee dateng
ya katanya setelah ditelusuri katanya
penerbangan dari turki ke bermingham
ada satu pesawat dengan yang terkena covid gitu
padahal kursinya tuh ya nggak tahu jauh banget gitu misalnya
tetep seluruh atlet tuh gak boleh main gitu loh
nah sedangkan kan saya sudah bertanding
nah jadi disitu juga ya sempet kayak kecewa juga
tapi ya setelah ya beberapa tahun setelah itu
ya udah gak ada pemikiran itu sih
pengalaman buruk yang waktu itu buat oni
diinget inget apa semacam kadang kadang kan ada pengalaman buruk
balas dendam dalam arti spirit bahwa
mau memutarbalikan pengalaman buruk itu menjadi pengalaman kemenangan
saya kan lagi siap siap main tuh di kamar
kayak gitu banyak orang pada umumnya sering trauma
karena kita mungkin udah sering dalam fase kayak
mungkin lebih mudah berbesar hati gitu loh mbak
jadi kayak misalnya ya mungkin ya bukan rezekinya
jadi ya udah kita siapin lagi buat next turnamen
karena kan di badminton turnamen ini terus terusan nih
kalau kita apa nggak bisa recover
perasaannya itu ya berpengaruh ke turnamen turnamen berikutnya
kalau boleh tahu tapi ada nggak pengalaman yang menurut jojo atau oni tuh
apa pengalaman yang paling terburuk sepanjang sejarah sampai saat ini
cuman pasti berbeda beda juga gitu
ada ya di pertandingan tertentu yang kayaknya kita udah prepare bagus banget
kita rasa kayaknya bisa nih di pertandingan ini untuk ya at least menampilkan yang terbaik
karena kan kalau misalnya kalau menang tuh udah pasti lah itu pengalaman terbaik
apa yang disebut dengan pengalaman yang the best
jadi waktu pertama kali ini pertandingan aduh masih junior lah
masih junior baru masuk banget di pbsi kan
terus adalah kita dikirim untuk ke eropa gitu
pertandingan ya pertandingan di eropa lah gitu
aku baru pertama kali tuh ke eropa kan
gak tau apa sih namanya jet lag segala macem tuh gak ngerti lah
nah sedangkan waktu itu masih bertanding satu hari itu dua sampai tiga kali
karena pasti pertandingan yang bawah lah gitu
maksudnya ya udah jauh jauh datang ke eropa
karena ya itu saya gak pengetahuan jet lag
jadi ya udah asal pulang tidur
udah waktunya tapi gak ada disitu
karena kayaknya gak ada lagi ya pemain gue kayak saya
aib itu masih bisa diceritakan dengan bangga
kalau udah juara all england
kalau juara itu joe bebas ngomong apapun
semua aib bisa dibawa ketawa
aib lu panjang bener buat jadi cibiran
gak ada sih maksudnya yang jadi ini banget
apa jadi trauma apa semua
cuman ya inget juga gak lama dari dia tuh ada pertandingan di taipei
ini masalahnya lama lama kalian kan sahabatan ya menurut aku
eropa beda enam tujuh jam gitu kan
jadi kebetulan untungnya hotel sama hallnya sebelahan
jadi pas bangun pas jam ini jadi masih bisa langsung lari gitu
karena trauma juga dia bawa jonathan waktu itu sempet tidur w o kan
pas saya wah untung aja
jadi kalian berdua memang pasangan sleepy hat
jo menang kemarin kan
dulu tuh jojo waktu menang asian games ya dua ribu delapan belas ya
ada sebuah ada gerakan yang wow cewek cewek histeris
maksudnya ya sebenarnya kalau kita ngomong konteks selebrasi ya
karena di dunia olahraga lain itu menjadi hal yang wajar gitu
tapi mungkin karena di bulu tangkis
dan ya kebetulan waktu itu di asian games di jakarta
jadi ya yang diingat itu gitu
cuman ya belakangan ini mungkin ya lebih
memang dia mau low profile atau ada analisa apa sebagai sahabatnya
atau jangan jangan seperti yang kita bicarakan
sebenarnya dia sudah agak buncir
jadi daripada di zoom sama netizen
so jadi ini pengalaman yang luar biasa ya buat kalian berdua untuk membawa nama baik indonesia
nah saya sebenarnya mau masuk ke soal bisa sampai di sini juga bukan tanpa perjalanan yang jatuh bangun
tapi juga soal pernah mendapat penilaian
saya ingin bahwa kalian berdua ini jauh lebih mementingkan kegiatan di luar lapangan daripada berlatih
pelajaran apa yang mereka dapatkan kami kembali sesaat lagi